Tentang Pak Jokowi yang namanya dicatut, beliau sudah melakukan klarifikasi bahwa itu tidak benar.
Pak Jokowi tidak pernah campur tangan di dalam pembentukan kerjasama partai politik.
Tetapi di dalam pilpres itu berbeda dengan pileg.
Di dalam pilpres kekuatan figur itu sangat penting.
Bagaimana sosok pemimpin yang jujur, sosok pemimpin yang merakyat.
Yang visioner, yang menjadi bagian dari representasi dari rakyat itu sendiri.